Festival musik terbesar kembali.
Hadirkan kolaborasi musisi terbaik Indonesia.
Mulai 15 Oktober sampai 14 November 2022.
Live streaming hanya di aplikasi.